Kamu tuh gimana sih?
Kok malah kalian ngapain di sini?
Ya kita tuh nyari kamu, tau gak nih?
Bening, Tante Meli itu susah payah nyari kamu.
Pergi dari panti ngapain?
Akhirnya aku ketemu sama kamu, Aura.
Yuk, kita pulang ke panti.
Di sana udah gak ada yang sayang sama aku.
Temen baik aku juga udah gak suka sama aku.
Aku pengen kamu balik lagi ke panti.
Kok aku bisa mimpiin Aura lagi kelaparan di rumah kosong?
Atau jangan-jangan Aura memang kelaparan.
Atau Aura memang di rumah kosong yang pertama kita ketemu?
Jadi selama ini kamu tinggal di sini?
Iya, apalagi di sini tuh enak banget.
Kalau hujan dingin banget, aku sampai.
Terus kalau kamu kedinginan banget gimana?
Stop, stop, stop. Ini kenapa kok lari buru-buru gitu, kenapa?
Aku pengen cari Aura, Tante.
Kok nyari aura?
Kan Tante Meli udah janji sama Bening.
Tante Meli bakal nemenin Bening buat nyari Aura.
Tapi nggak sekarang, nanti agak siangan, oke?
Yuk kita masuk.
Tapi aku pengen sekarang, Tante.
Emangnya Bening udah tahu di mana Aura sekarang?
Aku nggak tahu sih, Tante, tapi tadi di mimpi aku lihat Aura.
Di rumah kosong pertama kali aku lihat Aura.
Dan aku yakin aura di

Terus sekarang Bening masih ingat tempatnya di mana?
Oke, kalau gitu fix.
Tunggu sini, jangan ke mana-mana.
Tante taruh belanjaan dulu di dapur ya.
Ya Allah, aku lapar banget.
Alhamdulillah, makanannya masih bisa dimakan.
Makanannya kayaknya udah basi deh. Tapi nggak apa-apa. Aku harus tetap makan daripada.
Kayaknya ada orang.
Makanannya kayaknya udah basi deh.
Aku harus tetap makan.
Daripada aku lapar.
Kayaknya ada orang.
Ini aku, Aura. Ya Allah, alhamdulillah. Akhirnya kita bisa nemuin kamu di sini.
Kamu tuh kita udah nyariin ke mana-mana.
Kalian ngapain ke sini?
Kamu tuh gimana sih?
Kok malah kalian ngapain di sini?
Ya kita tuh nyari kamu, tau gak nih?
Bening, Tante Meli itu susah payah nyari kamu.
Ketemu sama kamu, Aura. Yuk, kita pulang ke panti. Ayo. Ayo. Ngapain?
Sayang sama aku. Temen baik aku juga udah gak.
Suka sama aku. Maksud kamu apa?
Aura, maafin aku. Ini semua salah aku. Aura, maafin aku. Ini semua salah aku. Aura, Aura, dengerin Tante Meli. Tante Meli sama Bening.
Dari tadi nyariin kamu kan susah. Tolong kamu jangan pergi lagi, kasihan Bening nanti. Nanti Bening sama Tante.
Meli susah lagi nyari kamu. Udah Bening, lepasin aku, tinggalin aku. Aku bisa tinggal sendiri sebelum ketemu kamu.
Aku udah biasa. Gak ada lagi yang sayang sama aku, gak ada lagi yang peduli sama aku.
Aku sayang sama kamu, Aura, jangan bilang kayak gitu, jangan.
Ini semua salah aku, Aura.